Bagaimana situasi terkini aksi unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja di Jakarta?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ausirion Dholu, di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Selamat siang Rio, bagaimana situasi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah kemudian buruh sudah bergerak untuk bisa maju ke istana untuk melakukan aksinya?
Suara Anda, karena memang di sini begitu riuh suara dari aksi massa yang turun ke jalan di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat pada hari ini. Seperti Anda bisa saksikan bagaimana aparat petugas keamanan gabungan TNI dan juga Polri pada hari ini terus berjaga di Jalan Medan Merdeka Barat.
Untuk menutup akses bagi para massa yang turun ke jalan pada hari ini.
Memang tadi sempat negosiasi, terjadi negosiasi antara buruh dan juga aparat petugas keamanan pada hari ini.
Namun memang negosiasi tersebut walaupun alot tidak menimbulkan sebuah solusi.
Apakah pada akhirnya mereka bisa masuk ke kawasan di depan istana?
Untuk kemudian menyampaikan aspirasinya terkait dengan rancangan undang-undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Namun tadi aksi massa sempat terhenti sebentar sekitar kurang lebih 15 sampai setengah jam.
Untuk kemudian mereka mengambil waktu untuk memanjatkan sholat.
Untuk kemudian pada akhirnya sampai saat ini aksi massa seperti yang Anda bisa saksikan di belakang saya.
Mereka diizinkan untuk mengarah ke depan istana.
Menyampaikan sejumlah aspirasi-aspirasinya terkait dengan penolakan RUU.
untuk kemudian mereka mengambil waktu untuk memanjatkan sholat
Tadi kami juga sempat berbicara dengan Presiden KSBSI, Eli Silaban.
Terkait dengan apa saja yang akan mereka lakukan terkait dengan undang-undang ini.
Ia menegaskan bahwa ada satu hal yang akan mereka terus lakukan hingga beberapa hari ke depan.
Mereka tidak akan berhenti sampai Presiden Jokowi mengeluarkan perpu terkait dengan RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Ini artinya mereka akan terus turun ke jalan untuk menyampaikan aspirasinya.
untuk kembali ke jalan
Depan istana untuk meminta presiden untuk kemudian mengeluarkan perpu.
Ataupun sebelum mereka nantinya menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Sejumlah hal ini dilakukan oleh KSBSI dan juga kelompok buruh yang lainnya.
Mengingat masih ada sekitar 20 hari lebih Presiden Jokowi untuk menandatangani undang-undang tersebut.
Mereka juga melihat opsi akan menggugat rancangan undang-undang Omnibus Law ini ke Mahkamah Konstitusi.
Namun mereka masih menunggu apakah pada akhirnya Presiden Jokowi menandatangani undang-undang ini untuk kemudian dinomorkan.
Dan nantinya jika nantinya sudah ditandatangani, mereka akan menggugat secara uji material ataupun uji formil terkait dengan mekanisme.
Apakah mereka diajak secara esensi di dalam pembahasan RUU ini dan juga materi-materi terkait dengan pasal-pasal yang bermasalah dalam undang-undang ini.
Apakah kemudian dalam aksi demonstrasi hari ini protokol kesehatan tetap dilakukan?
Kalau saya lihat di belakang Anda ini berkerumun, kemudian tidak ada jaga jarak.
Bagaimana kemudian tanggung jawab dari teman-teman serikat buruh ini?
Iya, Rifana, seperti yang saya sebutkan tadi, bagaimana ada sekitar 2.000 massa yang dipersiapkan dalam aksi massa pada hari ini dari kelompok KSBSI.
Tadi kami juga berbicara dengan Kapolres.
Setempat juga bagaimana ia menyebutkan masih ada kelompok mahasiswa dan juga kelompok buruh lain yang sebelumnya menyampaikan surat.
Untuk mendapatkan izin untuk menjalankan demo di tempat ini, di Jalan Medan Merdeka Barat.
Namun seperti yang Anda bisa saksikan di belakang saya, ini memang kalau saya bisa sampaikan minim penerapan protokol kesehatan.
Ini memang selalu yang menjadi salah satu pertanyaan, apakah ketika aksi massa dan juga kegiatan berkumpul di tempat umum.
Apakah mungkin untuk kemudian dilakukan penerapan protokol kesehatan?
Kalau dapat yang kami sampaikan, mereka hanya menggunakan masker, mereka minim penerapan jaga jarak untuk kemudian.
Karena memang tidak memungkinkan bagi mereka untuk menerapkan jaga jarak.
Di mana mereka harus secara masif berkatan berhadapan dengan aparat.
Apalagi tadi kami sempat melihat mereka sempat dibatasi aksesnya di depan gedung pariwisata.
Ekonomi kreatif karena mereka tidak diperbolehkan masuk ke wilayah istana.
Ini yang kita harapkan jangan sampai terjadi klaster baru terkait dengan demo-demo yang masif berjalan hingga pada hari ini.
Sejak sepekan yang lalu, semenjak DPR mengesahkan rancangan undang-undang Omnibus Law Cipta Kerja, Rifana.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu atas laporan lengkap Anda.
Nanti kami akan menghubungi Anda kembali.
Tetap jaga jarak.